Sebuah benda mencurigakan diduga bom rakitan ditemukan di tepi jalan yang berjarak 30 meter dari sebuah gereja di Bandung, Jawa Barat, Jumat pagi.
Tim Gegana Polda Jawa Barat yang datang ke lokasi langsung mengamankan benda-benda tersebut.
Warga di kawasan Kawaluyan, Buah Batu, Bandung, Jawa Barat, gempar ditemukannya sebuah benda mencurigakan.
Benda tersebut terbungkus kotak obat berlapis kertas timah dan ditemukan tergeletak di tepi jalan yang berjarak 30 meter dari sebuah gereja.
Kotak tersebut memancing kecurigaan setelah terlihat adanya rangkaian kabel dari dalam kotak.
Petugas Gegana Brimob Polda Jawa Barat langsung mendatangi lokasi.
Selain kabel, dalam kotak juga ditemukan bola lampu dan dua unit baterai.
Polisi memastikan kotak tersebut bukan bom.
Namun, polisi menduga ini adalah sebuah aksi teror karena isi kotak yang mirip bom rakitan.
Pelaku sengaja menyimpan benda tersebut di dekat gereja yang tengah melakukan perayaan Paskah.
Dari Polsek Buah Batu karena ini terkait dengan.

Paskah ya, hari Paskah.
Kebetulan di sekitar lokasi tersebut memang ada gereja namanya GBKP, Gereja Batak Karo Protestan.
Tidak jauh dari situ.
Bukan di lokasi gerejanya sih ya, tapi di pinggir jalan.
Sekitar jam 10.45 lah, itu ditemukan ada sebuah benda yang menemukan.
Adalah warga masyarakat yang melintas gitu di jalan tersebut.
Mengatakan bahwa itu ada temuan benda yang hasilnya memang benda tersebut sengaja dibuat.
Sengaja dibuat kenapa?
Karena memang di situ ada terdapat dua buah batu baterai, kemudian ada juga kabel, ada lampu bohlam yang sudah terangkai.
Ya, sudah terangkai. Menyerupai memang, tapi itu bukan bom yang pasti.